Petinggi PDI Perjuangan dan Golkar kompak meyakini.
Cawapres Jokowi harus mendapat restu 5 partai koalisi pendukungnya.
PDIP dan Golkar menyatakan Jokowi tidak akan mengambil keputusan sendiri soal nama pendampingnya.
Elit PDI Perjuangan mengisyaratkan Jokowi memberikan lebih dari satu nama.
Bakal cawapres saat bertemu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri di Istana Batu Tulis Minggu malam.
Wasekjen PDI Perjuangan Eriko Sotarduga yakin nominasi cawapres Jokowi.
Akan dibahas dan diputuskan bersama empat partai koalisi lainnya.
Sementara Partai Golkar menegaskan hingga kini tidak ada gerakan untuk mengevaluasi dukungan terhadap Jokowi.
Meski nanti kadernya tidak dipilih sebagai cawapres.
Partai Golkar juga telah menyiapkan langkah antisipasi.
Jika Jokowi tidak memilih Ketum Airlangga Hartarto sebagai cawapres.
Kita kan sekarang sedang pendaftaran caleg sampai tanggal 17 ini.
Bagaimanapun kita semua konsentrasi untuk pendaftaran caleg ini dulu.
Semua partai lagi menyiapkan administrasi, lagi menyiapkan semua perangkat.
Apalagi sistem sekarang kan berbeda juga, ada sipol, ada hal-hal lain.
Nah, ini harus dimatangkan sampai tanggal 17.
Nah, setelah itu tentu baru pembicaraan ini akan berlangsung.
Kemarin juga kan sudah ada tanda-tandanya, ada yang menyampaikan akhir Juli, ada awal Agustus.
Tapi kalau kita lihat memang suasana cuaca di Indonesia kan lagi adem ini sekarang, lagi dingin.
Nah, kemarin Ibu sampaikan biarlah matahari terbit dari timur dan juga suasana itu hangat.
Kita jamin cawapresnya Pak Jokowi adalah siapa yang dikehendaki oleh Pak Jokowi dan disepakati oleh seluruh mitra koalisi.
Itu yang sudah pasti.
Karena kalau mitra koalisi nggak menyepakatikan, dia pasti tidak bisa mengusung.
Tidak mengusung Pak Jokowi dan cawapresnya.
Tentu untuk mengevaluasi harus butuh tahapan yang juga sama penjenjangannya.
Sama kualitas pengambilan keputusannya.
Dan sampai sekarang belum ada rencana Golkar.
Untuk mengevaluasi pencalonan Pak Jokowi.